Gue kepret juga lo ntar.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
Ntar Raja Babi kagak nafsu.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
memang guru kita gitu ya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
Ini tumpal kan udah diambil, Tuan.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
Kenapa kalian masih ngotot?
tuh tuh tuh tuh tuh
Tapi kan cewek-cewek yang semok bin.
Enolnya kan udah diambil semua buat tumbal.
Ya kita minta itu dong.
kenapa kalian belum habis lagi
lu goblok di piarah sih
siapa yang suruh tumpal dikasih
jadi begini aja jadinya
schwierig mengumpulkan ruang
Emang gua demen mau diapain, ayo.
Ini ya kita penting sekali.
Jubahnya.
Ya soalnya kita susah bener nih.
Cewek-cewek, saya mau Pak Herul.
Tidak ada tawar menawar. Cepat kalian pergi.
Cecep. Ya, gue. Usir mereka. Baik, gue.
Akhirnya dendamku terbalas juga.
Aku mau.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
Cepat sini, asisten.
Kerja kamu bagus.
Kamu pijit apa megang-megang sih?
Mijit aja gak becus.
Sana ke dapur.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
Cangkir kesayanganku kau pecahkan. Dasar perempuan.
Kampung, norak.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
Harus tanggung jawab, tangkap dia nanti ya. Harus ditangkap. Ayo terus cepat.
Pintunya digembok. Tidak bisa, Pak RT. Dia harus bertanggung jawab atas.
Tenang, tenang, tenang. Saya akan ke kantor polisi.